Jam segini saya masih belum ngantuk. Kenapa ya?
Ya, tapi kali ini bukan karena Bella sih. Bella hari ini bisa.
Diibaratkan sebagai penolong saya di tengah-tengah kehektikan saya. Yang saya pikirin tuh.
Aduh, aduh semuanya.
Kok ada semua di sini?
Ma, ini aku sama papa bikin makanan loh buat mama.
Saya yakin kamu pasti suka.
Iya, Ma. Ini bikinan Chef Aldebaran Alfahri.
Mas, nggak pengen cepetan dibuka gitu. Kita penasaran tahu.
kita cara di
Meragukan saya?
Tahu itu masaknya apaan.
Tunggu, tunggu aba-aba ya.
Satu, dua, tiga.
Lucu nggak? Ini kamu yang masak sama Rena? Iya. Ini saya yang masak sama Rena. Jadi spesial.
Katanya mama harus makan nasi karena mama suka nasi. Jadi saya buatin nasi goreng.
Satu lagi nih. Tuh. Oh, iya. Lengkap semuanya. Jadi lucu ya, rada nggak nyambung gitu.
Justru ini inovasi terbaru dari saya. Ini justru nyambung. Jadi kamu langsung makan.
Sup mumpung lagi hangat ya. Aku cobain nih. Ya, silakan. Mau disuapin atau gimana? Aku aja, Mas, kamu lagi gendong Askara.
Bisa nyuapin kamu sama gendong Askara berbareng. Udah Oh, kalau tadinya.
Ngapain Mas Al sampai keluar-keluar segala, kan bahan-bahan makanan udah ada di dapur lengkap.
Mama dengan nasi goreng ini.
Ya walaupun tampilannya begini.
Yang penting rasanya enak.
Ya kan ya?
Nggak, maksudnya nggak mendadak kenyang gitu.
Takutnya udah kekenyangan gitu.
Ini kebanyakan makanannya.
Iya, Mbak Andin.
Jangan kayak gitu mukanya ya.
Kayaknya saya nggak butuh jasa kamu lagi, Ki, di sini.
Tapi kan kamu lebih seringnya masak nasi goreng kan?
Kayaknya saya udah gak butuh kamu lagi di sini.
Makasih ya untuk hari ini.
Makasih buat hari ini emang.
Hari ini kenapa di?
Karena hari ini kamu udah repot repot bawain makanan buat saya.
Terus tadi sampai nungguin saya makan di sana.
Aku suka kalau ngelakuin itu.
Maaf aku bukannya lancang, tapi.
Dari obrolan kita tadi di kantor kamu.
Pak Al nggak masuk ya hari ini?
Nah, itu dia, Bel.
Saya juga nggak tahu alasannya apa.
Padahal hari ini tuh saya butuh banget.
Pak Al untuk ada di kantor.
Tadi juga saya sempat nanya ke Bu Rosa.
Tapi Bu Rosa bilang kalau Pak Al belum mau diganggu katanya.
Kamu mau aku bantu cari tahu?
Gak usah, Bel.
Nanti malah ngerepotin kamu lagi.
Ya, selama semuanya masih bisa saya handle.
Yaudah kalau gitu.
Saya antar kamu ke unit kamu dulu ya.
Kebetulan udah deket kan?
Makasih di.
Nah, kayaknya harus Ibu cicipin deh.
Saya penasaran sih, pengen nyobain rasanya.
Tadi Andin bilang katanya enak ya?
Daripada penasaran, emang mendingan dicicipin aja.
Kita bertiga, Bu, penasaran.
Ibu ini gimana sih?
Tapi untuk awalnya biar ibu dulu ya.
Kamu nyobain itu dulu tuh.
Nah, aduh, jangan banyak-banyak dong.
Orang nyobain banyak banget.
Dari ibu langsung ke kita gitu loh.
Kita juga penasaran.
Soalnya tuh kayak Kiki tuh gak yakin deh, Bu.
Kalau Mas Al itu masakannya enak.
Ibu bilangnya enak.
Mbak Andin ingin menutup.
Pucet ya tapi ya.
Kan Ibu nggak yakin.
Siapa tahu nih, siapa tahu Andin ngomong begitu kan.
Demi cinta juga kali, Bu Andin.
Jadi bilang aja.
Padahal kita nggak tahu rasanya kayak gimana.
Kayaknya kecapnya agak kurang ya.
Tapi cobain aja, Bu.
Ibu ekspresi mukanya kayak Andin juga tadi tuh.
Iya, makanya Bu jujur deh.
Ah, yang bener.
Bohong beneran, Bu.
mbak bener mbak bener pengen cobain juga
Sini tak sendokin, tak sendokin. Coba.
Tampilan pucet tuh bukan jaminan gak enak.
Ini kita barengan, Ki. Ya, yuk. Ya. Ya.
Sejak kapan Mas Al bisa pinter masak kayak gini, Bu?
Berarti sekarang Pak Bos tuh udah berkembang pesat, Bu.
Ini udah enak ini.
Lagi. Udah gak gosong apa segala macem.
Ibu lapar.
Al tuh berubah ya.
I mean it's good gitu. Cuman saya jadi penasaran, dia bukan masih amnesia.
Ini kok makan sendiri enak.
Ya Allah, kasihan banget ya.
Enggak, kita juga Ki, Ki, Ki.
Nyendok lagi, nyendok lagi, nyendok lagi.
Udah habisin aja.
Ini Bu, jangan dimarahin, kita makannya berdiri kan tadi awalnya nyicip.
Ini biasanya ibu suka marahin tahu.
Gak apa-apa, kan kita kalau di kawinan juga makannya sambil berdiri.
Kasih irisan cabai rawit lebih enak nih.
Oh iya benar, pakai cabai rawit enak ini.
Nggak ada, Ki, ada bawang.
Luar biasa loh. This is good. Lagi.
Hebat ya. Kemajuan pesat.
Aku ke sini untuk anterin kamu makan siang.
Kalau Pak Nino kebetulan tadi kita ketemu di restoran.
Jadi sekalian mau nganterin aku ke sini gitu aja.
Makasih loh, Bel.
Ini makannya.
Gak repot kok di, biasa aja.
Yang penting kamu makan.
Udah, makan ya.
Tadi situasi yang sangat hektik.
Bella datang dan mau makanan.
Itu pas banget menurut saya.
Ada apa sih kamu senyum-senyum gitu?
Kamu barusan pulang bareng Mbak Bella?
Terus? Terus gimana?
Iya, tadi ceritanya agak panjang sih, Ma.
Aku tuh ketemu sama Bella di kantor aku.
Jadi pas tadi aku lagi hektik banget.
Lagi banyak banget kerjaan aku karena.
Ada produk yang harusnya di launching tapi di pending, Ma.
Dan itu menyangkut banyak orang yang kerja.
Aku gak sempat buat pesen makanan.
Akhirnya Bella datang bawain makan buat aku, Ma.
Kalau gitu berhasil dong.
Jadi mama kan kasih puisi.
Seolah-olah itu dari kamu gitu.
Aduh, lupa Mama.
Enggak, ini puisi apa, Ma?
Mama ngasih puisi ke Bella gitu.
Iya Ren, maksudnya gini loh.
Kemarin kan Mama titip makanan buat Mbak Bella, ya kan?
Nah, titipnya kan sama kamu.
Seolah-olah itu puisi itu dari kamu gitu, Ren.
Kan aku jadi malu.
Kamu ngungkapin isi perasaan kamu kok malu.
Ya kalau misalkan Bella tahu.
Itu bukan buatan dari aku gimana?
Udah kamu tenang aja.
Mbak Bella udah tahu kalau puisi itu ternyata mama yang buat.
Soalnya mama tuh bilang sama dia.
Kalau kamu itu.
Orang yang tidak pandai merangkai kata-kata.
Jadi mama ini yang mewakilkan.
Bikin puisi buat dia gitu.
Ada-ada aja sih.
Terus Bella gimana? Bella marah?
Ren, kamu kan dari tadi senyum-senyum aja tuh.
Berarti hasilnya oke dong.
Mbak Bellanya seneng kan?
Ya mama sih berharap begitu, Ren.
Supaya itu Bu Chandra jangan ngedesek banget.
Itu Mbak Bella deket sama anaknya.
Ya kita nggak tahu, Ma.
Orang tadi aja Bella ke kantor aku.
Diantar sama Pak Nino.
Iya, tadinya mereka tuh ada meeting katanya.
Ada meeting, tapi ketika Bella ketemu sama aku.
Bella malah milih untuk nemenin aku.
Makan di ruangan aku.
Alhamdulillah, jadi Mbak Bellanya makan sama kamu kan?
Gak pergi sama Pak Nino.
Alhamdulillah, Mama seneng banget dengernya, Ren.
Yaudah kalau gitu sekarang kamu sholat.
Terus kamu tuh minta mohon nih sama Allah kamu.
Supaya Allah itu memberikan yang terbaik buat kamu, ya.
Udah lah Ren, ini Mbak Bella ini udah baik, cantik.
Benar-benar itu dia wanita yang idaman sekali lah buat semua orang.
Udah, kamu kapan lagi?

Kamu buru-buru, kamu sekarang ini kamu harus move on.
Gak usah lagi kamu lihat ke belakang.
Kamu harus ke depan. Kamu juga patut bahagia.
Ya, tapi kan gak semudah itu, Ma.
Jagain ya.
Beneran enak gak?
Masa aku bohong, maksudnya kan aku udah bilang enak.
Masih enak lah.
Ya siapa tahu aja saya bikinnya ada bumbu yang nggak rata.
Atau ada waktu saya ngasih garam, takutnya kan.
Ada sisi yang nggak kena garam, yang tadinya pas, sekarang kasihin.
Enggak kok, Mas. Enakan beneran, serius. Enak banget ini.
Kamu udah cobain belum?
Saya udah nyobain lah.
Cuman kan kadang saya juga bingung masakan yang enak itu seperti apa kan.
Ini enak mas.
Saya masaknya kayak pakai cinta deh.
Aku mau nyuapin mama dulu.
Lagi, lagi sekali.
Harus habis makanannya.
Enak banget ya.
Tadi nggak pakai telur sama baksonya.
Tadi kan dari tadi nasi terus.
Saya tuh khawatir tadi kamu di kampus begitu.
Tiba-tiba aku ditelepon sama pihak dari kampus minta bantuan aku.
Karena ada dosen yang nggak bisa masuk.
Ya, saya tahu kamu udah cerita kan.
Cuman yang jadi kepikiran saya tuh ya kamu kalau misalkan memang badannya lagi nggak fit.
Makan malamnya jadi kebatal ya?
Apa mau kita keluar?
Makan di restoran?
Kamu aja masih sakit aja keluar.
Kita juga ada berita baik.
Cerita apa sih?
Ya, nggak dikasih tahu.
Nih mama main rahasia-rahasia.
Nanti kamu juga tahu.
Oke, saya nggak akan izinin kalau memang kondisi kamu masih kayak begini.
udah kalau mau makan makan di rumah
Kamar nggak ada.
Astagfirullahaladzim, ke mana sih?
Ma.
Mama dari mana sih?
Habis dari luar sebentar.
Mama, kalau ditelepon diangkat dong, Ma.
Aku tuh khawatir, Ma.
Kenapa kok tegang banget sih?
Mama pergi keluar sendirian.
Ditelepon gak diangkat angkat.
Mama pergi ke mana?
Ya udah, oke.
Kalian berdua tenang ya, Mama.
Mama tadi udah bilang sama papa.
Kalau mama cuma keluar.
Sebentar aja jalan-jalan.
Ya ampun, Ma.
Kenapa sih, Ma?
Jalan-jalan keluar terus.
Aku cuma nyari udara aja tadi sebentar, Pak.
Ma, ini udah malem, Ma.
Udara malam tuh gak bagus buat kesehatan, Ma.
Jangan dong, kamu belum sehat loh, Ma.
Tapi tadi kan juga cuma sebentar, Pa.
Kenapa sih kok kalian terlalu.
Berlebihan deh khawatirnya.
Kamu ditelepon gak diangkat angkat.
Dan ini udah malem, Ma.
Iya, tadi sengaja memang aku nggak mau angkat telepon dari papa.
Karena nanti kalau.
Sampai papa tahu kalau mama lagi jalan-jalan.
Pasti tambah khawatir.
Karena tadi aku pikir cuma sebentar kok.
Papa sama Elsa ini kenapa sih?
Kok kayaknya memperlakukan mama kayak orang penyakitan.
Mama udah hujan kayak gini lagi.
Kayak nyembunyiin sesuatu deh, Pa.
Ini kenapa sih gue nggak bisa gitu?
Menolak permintaannya Nino.
Aku tahu papa pasti marah.
Dan bakalan terus-terusan nanya aku dari mana.
Lebih baik aku lanjut pura-pura kesel aja.
Mama kesel sama perlakuan papa seperti ini.
Udah dong, jangan kesel-kesel.
Papa itu khawatir sama kamu.
Kita berdua khawatir, Ma.
Udah ya, nggak usah kesel lagi ya.
mama sekarang mau tidur
Ya lagian papa sama Elsa keterlaluan deh.
Masa terus-terusan nganggap mama ini sakit?
Papa itu gak mau kamu sakit ya.
Nggak mau kamu lemas.
Ya, tapi kan kita udah cek.
Dan hasilnya udah keluar.
Jadi mama gak kenapa.
Kalau sampai mama keluar sebentar jalan-jalan ya nggak apa-apa.
Buktinya mama baik-baik aja kok.
Sebenarnya aku heran.
Kalau mama cuma dari depan komplek.
Kenapa rapi banget?
Tapi sebaiknya nggak usah dia tanya dulu deh.
Supaya mama gak tambah kesel.
Duh, ternyata telepon dari klinik.
Untung bukan papa tadi yang angkat.
Sementara ini karena mau cek darah.
Besok dikirim ya.
Telepon dari siapa mah kok?
Mama bilangnya jadi.
Aku pesen kue tadi lihat di Lovegram.
Menarik banget jadinya.
Mau ke kamar mandi sebentar.
Aku harus tahu siapa yang telepon mama tadi.
Soalnya gerak gerik mama mencurigakan.
Kenapa Elsa belum menghubungi saya ya untuk minta tolong soal Nino?
Sampai Elsa minta tolong sama saya karena saya tahu dia masih mencintai Nino.
Malam-malam gini ngubungin saya.
Saya jadi ganggu malam-malam gini.
Jadi gini, saya ada niat mau ngajak kamu makan siang bersama besok.
Kamu mau nggak?
Kenapa harus besok kalau malam ini bisa?
Kebetulan saya lagi free dan saya bisa jemput kamu kalau kamu mau.
Apa nggak terlalu larut ya?
Supaya kamu juga gak kepikiran kan.
Tapi kamu gak perlu jemput saya kayaknya deh.
Biar kita ketemu langsung aja ya di lokasi.
Atau mungkin di restoran kemarin?
Mas, tapi aku mau kok. Aku udah bisa, aku udah kuat.
Kita makan keluar yuk.
Mas.
Aku udah baik-baik aja ini.
Ya udah, tapi tetap dalam pengawasan saya.
Kalau sebelum berangkat saya ngelihat kamu masih lemes.
Kamu gendong aku.
Ya menurut kamu.
Dari kampus yang gendong kamu siapa? Mahasiswa kamu.
Harus kuat dong.
Udah kalau gitu gak usah gendong-gendong lagi ya.
Hidup lebih berat.
Tapi seberat apa pun kamu, kalau dalam kondisi seperti itu pun pasti akan saya gendong.
Meskipun saya nggak kuat juga pasti akan saya gendong.
Yaudah aku telepon papa sama mama ya.
Mina, Kiki mau diajak gak?
Ya terserah kamu.
Diajak aja ya biar rame ya.
Nanti ya, biar siapin semua.
Ya.
lihat mama sama papa senyum senyum gini

Gak boleh cemberut.
Gak boleh ditekuk mukanya.
Nanti cepat tua.
Udah saya kabarin mama dulu sebentar ya.
Ini juga belum diangkat-angkat nih, telepon lagi deh.
Sinyalnya mungkin.
Assalamualaikum Oma Opa.
Aku, Rena, Askara, Mas Al mau ngajakin mama sama papa untuk makan di restoran.
Oh, ada acara apa, Din?
Gak ada, cuma ada yang pengen mau disampaikan aja.
Ada masalah apa, Nin? Semua baik-baik aja kan?
Ada deh, pokoknya bukan sesuatu hal yang dikhawatirkan kok, oke?
Ya udah nanti besok papa dan mama ke sana ya.
Elsa mau papa ajak boleh nggak?
Boleh, ikut aja.
Pokoknya nanti aku kabarin lagi tempatnya di mana, nanti aku langsung share loc ya. Iya, sayang. Salam.
Ada apa ya, Pak?
Ya, ada apa ya? Aku
Kok tiba-tiba kepikiran jadi khawatir aku.
Bagus juga sih. Kekhawatiran papa jadi beralih ke Andin.
Aku keluar sebentar ya.
Aku mau ketemu sama Abi, aku mau nyampein apa yang diminta sama Nino.
Kalau gue kasih tahu papa mama, nanti malah dilarang lagi.

Ada apa emangnya?
Andin besok ngajakin makan, kumpul sama keluarga.
Dalam rangka apa?
Dalam rangka kumpul keluarga. Andin juga ngundang Papa Surya sama Mama Sarah juga soalnya.
Seems very special. Ya, tapi oke lah.
Mama perhatiin kamu tuh terlihat beda deh sepulangnya dari villa. Seriously.
I mean in a good way sih. Maksudnya memang kamu terlihat berubah, lebih happier, lebih, auranya tuh beda sekali.
Semoga kebahagiaan kalian tetap langgeng ya.
Oke, mama selalu doakan itu.
Anyway, ngajak siapa aja makan siang? Mama, Papa Surya, Mama.
Semua keluarga yang tinggal di Pondok Pelita.
Oh, Mirna, Kiki. Oh, good. Udah booking tempat?
Ini baru saya mau telepon Randy abis ini.
Pasti bakalan seru sekali, udah lama ya kita nggak makan-makan sekeluarga. Full family.
Ya udah, mungkin udah lama ya. Kan saya nggak tahu.
Ya pokoknya Andin mau ngajak makan, jadi kita persiapkan.
Mau ngasih tau itu aja.
Gini, Ma.
Nino itu minta aku untuk.
Pak, udah. Ini Elsa kan belum selesai ngejelasinnya. Siapa tahu memang Elsa.

Yang masih berharap sama Nino.
Iya, aku udah move on kok, Pak, dari Nino.
Aku udah lupain semua perasaannya.
Aku bener-bener udah gak ada hubungan.
Ya intinya sih aku cuma.
Pengen bantuin Nino aja.
Kayaknya taksi aku udah datang, Pak.
Aku berangkat ya.
Kamu yakin Elsa udah move on?
Udah kayaknya, Pak.
Kok kamu malah ke sini sih, Bi?
Saya kan bilang jangan jemput saya.
Sekali datang ke sini ya, Pak Wimana.
Iya Pak, saya mau jemput Elsa.
Keluar malam sendirian.
Dan saya sekalian meminta izin sama.
Pak Surya dan Bu Sarah untuk.
Pergi keluar sebentar dengan Elsa.
Kalian mau makan malam bersama?
Tapi jangan terlalu malam ya pulangnya.
Besok ada acara di rumahnya Andin.
Jadi kamu jangan kemaleman ya.
Acara apa, Pak?
Papa juga nggak tahu sih.
Tapi papa mau kamu ada.
Kalau gitu aku ajak Abimana ya.
Elsa ngajak saya ketemu dengan keluarga Alfahri.
Dapur jadi berantakan kayak gini, Mbak.
Kayak kapal pecah, Mbak.
Kalau ngebiarin Mas Al masak, Mbak.
Ini kayak peralatan dapur keluar semua ya, Ki ya?
Emang itu terong pakai buat sup ya, Ki?
Lah makanya itu.
Inovasi baru kali ya.
Campuran-campurannya gitu nggak tahu.
Apa ini kayaknya nggak dipakai sih.
Itu cuma diiris-iris doang.
Mungkin dia salah iris kali.
Mata gue sisa berapa watt nih?
Tapi belum beres.
Kasian lu sendirian ngeberesin.
Ya di mana-mana kalau kita nggak beresin malam ini.
Ibu besok ngoceh-ngoceh.
Ya udah, lu nya juga jangan ngoceh-ngoceh dong.
Kita beresin yuk.
Tapi kalau ingat masakannya Mas.
Seperti itu, Ma.
Gak apa-apa lah.
Kiki bagian bersihin, Mas Al bagian masak, kita tinggal makan gitu loh ya kan.
Yuk, beresin. Situ tuh.
eh kenapa gak diangkat
dih sok so am
Kenapa nggak diangkat?
Iya sih, penasaran juga dia udah sembuh apa belum gitu, Ki.
Nah itu, angkat, tanya baik-baik.
Udah malam, ngantuk. Ini aja belum beres.
Kegedean gengsi sok-sokan ngantuk.
Yang ada nanti juga di kamar nggak bisa tidur galau.
Dari kemarin mikirin Pak Riza mulu.
Kenapa jadi lu yang sewot sih? Udah biarin aja kalau gua kamu ngangkat.
Gak boleh kayak gitu.
Gak mau. Ini orangnya ditunggu-tunggu.
Udah nyamper, udah mendekat.
Situ jangan gengsi.
Yuk kita beresin yuk, berminyak, berminyak, berminyak.
Waalaikumsalam Pak Riza.
Ini udah malem, besok aja telepon lagi ya.
Ayo. Lah, orangnya belum ngomong apa udah ditutup duluan? Oh iya, kenapa gue tutup?

Nih bersihin aja sendiri. Ini nggak mau.
Kok jadi dia yang ngomel-ngomel sih?
Perkara telepon doang.
Perasaan gue yang ngantuk dah.
Ngapa jadi gue yang beresin sendiri nih?
Kok dijawab gitu doang sih Mirna?
Saya sebenarnya sih takut sama doa ibu yang aneh-aneh.
Tapi kalau ibu nggak merestuin saya dan Mirna.
Dengan berat hati saya harus melepaskan Mirna.
Berarti saya harus kehilangan Mirna dong.
Ini baru pertama kali saya pacaran.
Dan saya baru pertama kali.
dengar cerita ini
Dan seorang perempuan.
Itu Mirna.
Udah jam segini saya masih belum ngantuk.
Kali ini bukan karena Bella sih.
Diibaratkan sebagai penolong saya.
Pak Al belum update apa pun ke saya.
Terus besok gimana ya?
Minta pertanggungjawaban ke saya.
Saya harus jawab apa dong?
Alhamdulillah Pak menurut saya.
Halo, assalamualaikum Ren.
Selamat malam, Pak.
Bapak apakah sudah baca semua update yang saya kirimkan ke email Bapak hari ini?
Soal kerjaannya?
Kalau soal kerjaan kita bisa nanti ya.
Jadi mau makan bareng sama keluarga semuanya di sana.
Jadi kalau bisa kamu booking restorannya.
Itu yang terbuka ya.
Jadi semacam garden party lah.
Karena nanti saya akan kumpulin semua keluarga.
Keluarga saya satu Pondok Pelita.
Dan keluarganya Andin.
Oh, restoran outdoor ya, Pak?
Jangan yang indoor.
Dulu kan saya juga pernah tuh.
Kayak dulu, Pak.
Iya, mungkin dulu saya juga pernah kan.
Kan kamu yang lebih tahu tentang saya, Ren.
Iya Pak, baik Pak.
Bentar, Ren, bentar, bentar, bentar, bentar.
Andin ajak saya ngobrol dulu sebentar.
Apa kita bikin di rumah aja?
Di taman rumah aja.
Tinggal Pak Randy cari chef aja sama dekornya.
Berarti nggak restoran ya?
Gak usah lah, di rumah aja kali ya.
Biar berasa intimnya aja sih, Mas.
Ren, sorry ini agak berubah lagi.
Andin barusan minta.
Mendingan buatnya di rumah aja.
Supaya lebih intim.
Karena kan datang keluarga.
Ya, pokoknya kamu siapin detail deh.
Harus ada chef yang paling bagus ya.
Oh, baik, Pak, baik.
Nanti saya akan carikan EO untuk mengurus semuanya.
Oh ya Pak, maaf untuk launching itu.
Itu untuk masalah kerjaan.
Besok aja dibahasnya ya.
Ah, baik Pak, baik.
Oke, makasih ya Ren.
Aneh, Pak Al.
Yang membuat Pak Al lebih memilih urusan ini dibanding membahas.
Soal produk yang akan launching.
Pasti punya alasan yang kuat untuk itu.
Randy katanya mau bantu.
Nih, mau sama papa kamu. Sini. Hah?
Sini sama papa.
Kan besok aku sekolah, Pa.
Ya kan habis pulang dari sekolah bisa sayang.
Kan acaranya juga siang.
Aku sih mau bantuin dari.
jen boleh nggak
Izin boleh ya?
Boleh nggak izin sekolah? Coba.
Kalau papa sih ngizinin ya.
Ya udah deh.
Kamu ngomong sama Miss ya.
Sehari aja ya.
Habis itu langsung sekolah lagi.
Asing besok aku masak.
Besok itu Om Randy udah nyediain chef yang paling jago di Indonesia.

kejak main adiknya besok ya